Berapa kali dalam satu hari Anda makan nasi?
Lima kali. Oh, itu kapan aja tuh?
Pagi, siang, sore, sore jam 7, kadang malam aku makan lagi.
Tapi aku nggak suka nyemil, aku lebih suka nasi.
Sekitar 2 atau 3 lah.
Kapan aja ini?
Karena malam udah mengurangi nasi aja sih, biar nggak gendut sebenarnya.
Konsumsi nasi, dalam hal ini nasi putih masyarakat Indonesia ini sudah sangat luar biasa.
Menurut catatan Badan Pusat Statistik saja di tahun 2017.
Satu orang masyarakat Indonesia per minggu bisa mengkonsumsi lebih dari 1,5 kg nasi.
Atau 6 kg nasi per bulan.
Pada 2019, Organisasi Pangan Dunia meranking konsumsi beras dan nasi penduduk Indonesia per kapita.
Berada di peringkat ketiga dunia setelah Bangladesh dan Vietnam.
Konsumsi beras Indonesia per tahun per kapita mencapai lebih dari 136 kg.
Jauh melampaui konsumsi padi negara dengan penduduk terpadat dunia, Tiongkok.
Jumlah konsumsi beras yang tinggi di Indonesia tidak lepas dari sejarah bangsa ini.
Tanaman padi tercatat mulai ada sepanjang sejarah bangsa ini.
Terus meningkat sejak itu.
Padahal berdasarkan kandungannya, nasi sejatinya bukan pilihan terbaik.
Untuk memenuhi kebutuhan karbohidrat tubuh.
Apalagi jika dikonsumsi berlebihan secara terus-menerus.
Sudah tepat tidak kita makan nasi?
Sebenarnya tepat karena dia merupakan sumber karbohidrat.
Dan ingat, otak kita bisa bekerja, sumber energinya cuma satu, karbohidrat.
Jadi kalau di kita makan nasi sebenarnya tepat.
Tapi jangan kebanyakan.
Kedua, kita pilih nasi yang sehat.
Nasi merah, nasi hitam, nasi yang berserat.
Bukan kebanyakan makan nasi putih.
Karena waktu Anda makan nasi putih, kadar gula darah cenderung akan lebih cepat.

dan orang yang makan nasi putih banyak punya kecenderungan akan kegemuran
Dan orang yang makan nasi putih banyak punya kecenderungan akan kegemukan.

Konsumsi beras dan nasi berlebih masyarakat Indonesia juga mengancam ketahanan dan kedaulatan pangan.
Sebagai makanan pokok bangsa ini, selisih produksi beras terlalu tipis dibanding dengan konsumsinya.
sebagai makanan pokok bangsa ini selisih produksi beras terlalu tipis dibanding dengan konsumsinya
belum lagi persoalan krisis lahan pertanian
Jumlah areal persawahan terus menyusut.
Tergerus properti juga industri.
Kondisi ini berimbas pada terus berkurangnya jumlah petani.
Regenerasi petani stagnan dan menjadi salah satu profesi yang terancam punah.
Dengan kompleksitas ini, pemerintah terpaksa melakukan impor untuk menutup selisih produksi dan konsumsi nasi putih dengan mengimpor beras setiap tahun.
Ketergantungan masyarakat Indonesia dengan nasi putih dan beras ini memang sangat tinggi.
Zaman dahulu masyarakat Nusantara memenuhi kebutuhan pangannya dengan memanfaatkan.

Berdasarkan catatan yang terukir pada relief di Candi.
Borobudur, kehidupan masyarakat kala itu ditopang oleh tanaman palma seperti nyiur, lontar, aren, dan sagu.
Sagu yang tidak perlu ditanam ini diperkirakan menjadi salah satu makanan pokok di Nusantara.
Meskipun ada juga relief di Borobudur yang memperlihatkan kegiatan panen padi.
Kita punya karbohidrat itu lebih dari 200 jenis karbohidrat.
Selain nasi kita punya singkong, kita punya macam-macam ubi-ubian kita banyak.
yang utama adalah yang pertama adalah kementerian pertanian dalam nasi putih
Kementerian Pertanian dalam hal ini mencoba mengeksplorasi apa yang kita punya.
Kemudian mengedukasi masyarakat. Makan karbohidrat tidak harus nasi.
Oleh karena itu kita mulai dari sekarang dalam rangka mencapai ketahanan pangan.
Salah satu upayanya adalah mendorong konsumsi pangan yang lebih berat.
Dengan pertimbangan kesehatan, ketahanan.

Masyarakat Indonesia mengurangi konsumsi dan ketergantungan kita terhadap beras juga nasi.
Pilihan makanan pokok pengganti nasi sebenarnya sudah sangat banyak tersedia.
Bahkan sebagian besar merupakan makanan utama masyarakat pendahulu kita.
Jadi kalau ada pertanyaan bisakah kita mengganti nasi?
Bahkan tidak hanya untuk memenuhi kebutuhan gizi kita sehari-hari,
Tapi juga untuk menjaga dan menjamin ketahanan juga kedaulatan pangan nasional.
Selamat Hari Gizi, Tim Liputan CNN Indonesia.